Udah lama loh Ren, Mama gak pernah ke sini.
Iya, aku ingat.
Kalau mama ke Jakarta pasti minta diajak buat makan di sini.
Dan pasti mama suka kan sama masakan di sini?
Suka banget dong.
Yaudah, kita duduk yuk.
Kita berdua aja, Ren.
Cincin janji suci aku dengan Elsa.
Sayang, aku seneng banget deh akhirnya cincin kawin kita berdua udah jadi.
Tapi emang desainnya.
Lucu ya.
Eh, jangan dong.
Cincin kawin belum.
Pas atau enggak sama kita gitu loh.
1, 2, 3.
Aku udah gak sabar deh.
Jadi istri kamu.
Udah gak sabar mau mulai dengan kamu.
Kenapa semuanya jadi begini?
Semua yang begitu indah harus berakhir.
Gue gak akan lepas cincin ini.
Gue adalah istri Nino.
Setelah gue keluar dari sini.
Gue sama Nino akan hidup bahagia.
Ada tikus di kamar mama, mama takut banget.
Tikus dong, aku cariin.
Aduh, gimana ya? Ini aku sebenarnya juga takut.
Aduh, tapi kasihan mama.
Maki, Kiki, Mirna sama Uya mana? Minta tolong sama mereka.
Masa sih? Aduh.
Terus Mirna lagi ke supermarket beli snacks.
Uya kelamaan nanti tikusnya takut masuk ke like.
Ya udah.
Yaudah, yaudah, yaudah, bentar, sebentar, sebentar.
Tadi di situ.
Muter-muter di situ.
Masa sih? Duh, mama takut.
Boleh minjem, Ma? Maaf, maaf ya, Ma.
Duh, mama takut banget loh, Ndi.
Aman Al, kalian bisa masuk.
Oma barusan bilang sama papa katanya sudah aman.
Kita lewat pintu belakang ya.
Udah gak ada kali ya?
Tikusnya nggak ada kok di sini.
Udah aku ketok-ketok, harusnya biasanya kalau diketok pasti tikus keluar.
So nggak ada sih.
Atau mungkin di bawah kolong kasur kali.
Situ tuh kayaknya. Situ.
boa rancang mbak coba aku liat di kolongnya ya
Aku pakai senter deh.
Aduh, ya Allah.
Mama gak bisa tahan Andin lebih lama lagi di sini.
Udah lama loh Ren, Mama gak pernah ke sini.
Iya, aku ingat kalau mama ke Jakarta pasti minta diajak buat makan di sini.
Dan pasti mama suka kan sama masakan di sini?
Suka banget dong.
Yaudah, kita duduk yuk.
Kita berdua aja, Ren.
Oh, jadi ini surprise-nya.
Mbak Jennya mana? Kok nggak kelihatan?
Ma, kok masih nanyain Jennifer sih, Ma?
Kan aku udah jelasin ke.

Aku tuh cuma pura-pura doang sama Jennifer, Ma.
Mama pikir surprise-nya itu ya, kamu tuh ajak Mbak Jen ke sini.
Terus kalian bilang kalau kalian berdua itu bener-bener pacaran.
Saya udah bikin mama berharap tinggi banget soal hubungan saya dengan Jennifer.
Mama juga udah sayang dan suka banget sama Jennifer.
Aku benar-benar minta maaf sama mama.
Aku udah kecewain mama.
Aku gak mungkin pacaran beneran sama Jennifer.

Mau pesan apa?
Nah, mendingan kita pesen makanan dulu.
Di sini yang enaknya itu.
Ya udah, biar aku yang pesenin.
Gimana?
Kalau ini nih?